Dan cabai merah turun menjadi Rp100.000 per kilogram setelah sempat berada di kisaran harga Rp130 hingga Rp160.000 per kilogramnya. Sementara harga cabai rawit juga ikut turun di angka Rp90.000 per kilogram saat ini.
Sejumlah pedagang cabai mengaku tidak bisa memastikan kenaikan maupun turunnya harga cabai.
Karena terkadang sore harinya harga bisa kembali naik tergantung jumlah pasokan.
Cabai keriting merah 95, rawit merah 85, cabai merah, cabai hijau 45, cabai TW merah 100.
Tergantung pasokan, kalau banyak ya turun bisa.
Kalau dari sononya nggak ada pasokan, nggak ada.
Kiriman ya mahal lagi, bisa naiknya 20.000, 30.000 per kilo.
Sementara itu, harga berbagai jenis cabai di sejumlah pasar tradisional Mojokerto, Jawa Timur.
Yang sempat tembus di harga Rp120.000 per kilo, mulai turun hingga mencapai Rp50.000 per kilogram Kamis sore.
Meski turun, namun daya beli masyarakat masih rendah.
Karena harga cabai saat ini dinilai masih relatif tinggi.
Menurut para pedagang, harga berbagai komoditas cabai berangsur turun sejak 10 hari terakhir.
Karena pasokan yang melimpah dari petani.
Meski harga cabai telah turun, namun daya beli masyarakat masih rendah.
Turunnya kalau cabai hijau sudah 8 harian.
Kalau yang cabai merah itu, cabai rawit itu?
Cabai rawit kecil ini turunnya sudah 10 hari.
Tapi turunnya masih lambat, nggak kayak cabai hijau. Itu.
Berangsur turunnya harga cabai ini tak banyak pengaruhi jumlah pembelian konsumen.
Mereka mengaku harga cabai saat ini masih relatif tinggi dan belum normal seperti sebelumnya.
Tak hanya cabai, harga bawang merah juga mulai turun.
Saat ini bawang merah dijual pedagang seharga Rp50.000 per kilogram.
Dari sebelumnya Rp70.000 per kilogramnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia